Stagnasi pertumbuhan ekonomi sejak kuartal 2 tahun ini.
Menyeret kinerja mayoritas sektor, utamanya sektor retail.
Dikaitkan dengan daya beli.
Lembaga survei Nielsen merilis data terbaru dalam laporan.
Sesungguhnya ke mana daya beli mengalir di tanah air?
Benarkah daya beli mengancam pertumbuhan ekonomi Indonesia?
Atau benarkah terjadi pergeseran pola belanja masyarakat?
Kunci arah daya beli, saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat Nielsen selalu melakukan survei ya dan merupakan salah satu lembaga.
Internasional dengan kredibilitas baik ketika melaksanakan survei.
Dan kita saat ini sudah mendapatkan hasil survei dan kita akan lihat.
Hasil dari yang survei yang dilakukan, pengolahan data yang dilakukan oleh Nielsen.
Sangat baik sesungguhnya bisa kita manfaatkan untuk tahu.
Bagi kita masyarakat, kita ingin merasakan benar nggak ya hasil surveinya.
Bagi pemerintah ini merupakan sebuah kunci.
Ke mana kebijakan pemerintah selanjutnya akan menyasar untuk memenangkan momentum daya beli masyarakat?
Kita lihat bersama seperti apa. Ini dia.
Kontribusi pertumbuhan ekonomi ya masih saja mirip serupa tapi tak sama.
Tapi tetap saja mayoritas itu adalah konsumsi rumah tangga.
Jadi tumbuh tidaknya ekonomi di Indonesia sangat bergantung dengan.
Belanja tidaknya saya, Anda, dan kita semua di republik ini.
Jadi sangat bergantung, lebih dari separuh.
Artinya ketika Anda menahan belanja saja, Anda mencoba untuk menghemat saja.
Ini bisa goyang ini bos, pertumbuhan ekonomi.
Apa pesannya? Bahwa berhati-hati dengan konsumsi masyarakat.
Pemerintah ketika akan melakukan sebuah kebijakan.
Pengetatan misalnya kebijakan tertentu di dalam negeri, hati-hati.
Apakah dia akan sangat sensitif terhadap belanja rumah tangga?
Selanjutnya kita lihat bagaimana ini hingga kuartal 2 2017. Lalu.
Bagaimana dengan sektor lainnya?
Jadi itulah mengapa biasanya kita selalu dengar Presiden Joko Widodo belakangan.
Sudah berulang-ulang mengatakan ya bahwa ada dua sesungguhnya mesin pertumbuhan ekonomi nasional.
Belanja masyarakat. Dan yang kedua jangan lupa adalah investasi.
Itulah mengapa kebijakan ekonomi dikeluarkan agar investasi bisa masuk lebih friendly lagi.
Lebih ramah lagi terhadap investor.
Kemudian ada lagi 3 jam pengurusan perizinan bisa keluar.
Targetnya apa ini bos untuk menarik investasi agar masuk ke dalam negeri?
Sisanya apa? Belanja pemerintah.
Ini saja sesungguhnya pertumbuhan ekonomi Indonesia ya.
Jadi kalau belanja pemerintah terkoreksi atau pemerintah melakukan efisiensi.
Kita akan lihat dengan struktur ekonomi kita pasti akan sangat langsung berpengaruh.
Jadi tiga saja yang perlu diingat.
Ekonomi Indonesia itu apa?
Yaitu tentang konsumsi rumah tangga, tentang investasi, dan tentang belanja pemerintah.
Yang paling utama adalah belanja masyarakat ya.
Selanjutnya kita ke slide.
Tadi kita sudah tahu bagaimana postur pertumbuhan ekonomi.
Bagaimana dengan indeks konsumsi rumah tangga?
Karena tadi yang mendominasi adalah belanja rumah tangga.
Rajinnya kita keluarin uang untuk belanja.
Lalu kita ingin tahu seperti apa.
Kalau ngeliat bar chart gini ya kita bingung ya apa sih ya bentuknya kayak stick-stick gitu.
Tapi ini sesungguhnya.
Mewakili apa yang Anda lakukan kuartal 1 hingga kuartal 2 2020.
Kita lihat bersama ya.
Ini adalah tren yang secara 5 tahunan ya.
Dan kita lihat bagaimana indeks konsumsi rumah tangganya.
Kita lihat dari 2011 hingga 2012 tuh naik ya signifikan 5,1 menjadi 5,5.
Tapi bagaimana dengan selanjutnya?
Jadi kita lihat dari 5,5 itu turun lalu berada di 5 ya indeks konsumsi rumah tangganya.
Bila kita bandingkan misalnya secara kuartalan ya.
Secara kuartalan rata-rata kita ada di 5 ya.
Agak membaik sesungguhnya di kuartal 1 ke kuartal 2 kita ada peningkatan ya.
Meskipun sekitar 0,1, tapi paling tidak ini menunjukkan bahwa ada prospek pada kuartal 2.
Dan ini prospek ini harus dimanfaatkan maksimal pada kuartal 3, kuartal 4.
Sehingga target ekonomi hingga tahun 2017 bisa tercapai.
Lalu selanjutnya kita ke slide selanjutnya untuk mengetahui bagaimana dengan belanja pemerintah.
Jadi tadi itu adalah belanja rumah tangga ya.
Indeks belanja rumah tangga.
Tadi kan kita sudah bicarakan bersama.
Seperti apa trennya?
Kita lihat 2011 hingga 2015 trennya swing sesungguhnya.
Tapi ada peningkatan yang cukup signifikan dari 2014 ke 2015 double.
Ya, artinya apa ini?
Anda tahu kan apa maknanya dua?
Pastilah Anda setiap hari kalau di ibu kota ya.
Utamanya di ibu kota.
Anda suka lihat ada proyek-proyek infrastruktur.
Kemudian jalan untuk busway.
Kemudian juga apa lagi?
Banyak sekali ada proyek MRT, LRT gitu.
Ini refleksinya, pemerintah tuh genjot belanjanya hingga double.
Ini terbukti saya catat saja di sini adalah infrastruktur.
Salah satunya artinya pemerintah begitu agresif untuk membangun sektor infrastruktur.
Maka belanjanya digelontorin banyak ya.
Lalu bagaimana bila kita bedah secara kuartalan?
Nah, ini yang menarik ya.
Ini yang menarik.
Kita lihat kuartal 3, kuartal 4.
Anda tahu 2016 di sini ada reshuffle.
Lalu reshuffle kabinet menghasilkan apa?
Efisiensi belanja fiskal pemerintah.
Untuk anggaran kementerian lembaga itu dipangkas.
Saya ingat puluhan triliun sesungguhnya.
Jadi dipangkas dan kita lihat langsung kelihatan angkanya.
Lalu sempat membaik pada kuartal 1 di 2,5.
Tapi kemudian slumping lagi pada kuartal 2.
Mengapa pemerintah ini terkoreksi?
Mengapa pemerintah menahan belanja atau melakukan efisiensi?
Ya pemerintahnya juga realistis.
Karena uang masuknya bisa jadi tidak sebesar yang diekspektasikan.
Artinya gini, kalau uang masuk kemudian lebih kecil uang masuk dibandingkan uang keluar kan defisit.
Nah, artinya itu merefleksi.
Pemerintah ketat.
Jadi anggaran pemerintah tengah ketat.
Lalu bagaimana dengan indeks konsumsi rumah tangga?
Ini dia ya.
Ini dia, ini menunjukkan kelas sesungguhnya.
Saya tidak ingin mencoba untuk memarginalisasikan satu atau dua segmen tertentu.
Tapi ini seperti merefleksikan segmentasi masyarakat ya.
Kita lihat ini untuk segmen upper.
Ini untuk segmen middle.
Dan ini untuk segmen lower.
Kenapa dia kehapus ya?
Dan kemudian ini upper ya.
Yang mayoritas demografi Indonesia adalah di sektor ini, bro.
Jadi di sektor middle ya.
Tapi kita lihat apa pengaruhnya untuk sektor konsumsi rumah tangga untuk upper misalnya.
Konsisten sih pertumbuhannya 10 10 secara kuartalan.
Kemudian untuk jadi stagnan ya.
Kalau untuk middle misalnya 8 hingga 12.
Untuk lower 4 sampai 12.
Jadi sungguhnya ada potensi meskipun ada beberapa hal yang patut dicermati ya.
Jadi pertumbuhannya itu tidak ataupun juga ada potensi yang harusnya bisa dimanfaatkan.
Saya bergeser ke slide selanjutnya untuk mengetahui ini.
Jadi artinya apa?
Bahwa memang ada masyarakat tuh masih belanja gitu.
Tapi ada segmen yang masih stagnan atau ada yang mengalami koreksi.
Atau bahkan ada pemerintah misalnya yang belanjanya juga diefisiensi.
Lalu saya bergeser ke slide selanjutnya.
Kita kan rame ya belakangan.
Menurun, segmen menengah bawah itu mengurangi belanja.
Atas menahan belanja.
Bawah terkoreksi karena kenaikan listrik, TDL, kemudian harga gas, BBM dan lain sebagainya gitu.
Tapi ada juga sebagian ekonom yang merasa bahwa ada shifting katanya.
Karena kita sekarang belanja online.
Oke, kita sekarang bongkar data Nielsen seperti apa.
Setelah itu kita bergeser lagi ke kanan.
Jadi ponsel yang kecil itu sudah multifungsi.
Itu udah kayak nyawa ya sekarang.
Bahkan kita melakukan transfer dan lain sebagainya juga melalui ponsel.
Ya, beraktivitas secara online.
Lalu selanjutnya kita lihat bagaimana dengan konsumsi barang dan jasa.
Nah, ini menarik.
Ini yang melalui internet.
Jadi ini mengcapture bagaimana Anda sering pesan online.
Dan ini Anda rasakan sini, benar atau enggak?
Karena ternyata nilainya adalah 74 triliun rupiah.
Apa sih produk yang paling rajin?

Belanja elektronik, kamera, handphone, TV, AC, apalagi.
Nah, itu ternyata yang paling rajin dibeli secara online ya.
Lalu selanjutnya yang menarik adalah traveling, bro.
Yang suka traveling sekarang udah jarang ya.
Misalnya kita lihat mau ke travel agent gitu, enggak ya.
Karena travel agentnya sudah bisa diakses langsung saja di aplikasi.
Dan bahkan menariknya ada yang bisa membandingkan ya.
Seperti beberapa situs yang bisa membandingkan harga di hotel yang sama, maskapai yang sama.
Dan kita tinggal klik penawaran terendah gitu.
Jadi selain punya aplikasi agent travel juga untuk membandingkan gitu loh.
Pertumbuhannya signifikan terhadap pertumbuhan ekonomi nasional.
Jadi bagi Anda yang ingin buka travel agent jangan lupa disandingkan juga dengan online-nya.
harus ada wajah
Websitenya ya.
Karena ini pasar.
Ini potensi yang cukup besar untuk Anda tangkap.
Sepatu, kemudian apa baju, apalagi.
Lalu IT dan ponsel.
Jadi belanja elektronik saya revisi sedikit.
Jadi artinya lebih sedikit dari belanja elektronik karena kalau beli handphone mungkin mau dicoba dulu gitu kali ya.
Ini prospek yang cukup besar dan kemudian bisa paling tidak memberikan sebuah legitimasi.
Ke mana sesungguhnya arah ataupun juga kunci daya beli kita berasal dan ataupun kemudian mengalir.
Dan ini akan menjadi salah satu hal yang menarik untuk ditelaah lebih jauh, dikaji lebih jauh oleh pemerintah.
Ke mana arah kebijakan selanjutnya?
Apalagi daya beli yang sangat berkontribusi besar untuk pertumbuhan ekonomi bisa menjadi sebuah suksesi.